Majelis Ulama Indonesia Wilayah Sulawesi Selatan mengeluarkan fatwa yang mengharamkan pemberian uang kepada pengemis serta praktik mengemis di jalan.
MUI Sulsel juga menyatakan pemerintah Kota Makassar harus menangani pihak yang melakukan tindakan eksploitasi terhadap pengemis.
Pemerintah kota dituntut melakukan pembinaan sebagai bentuk tanggung jawab sosial kepada warga.
Terkait fatwa ini, pemerintah kota mengingatkan warga Makassar agar menyalurkan bantuan sosial kepada lembaga resmi ataupun lembaga keagamaan lainnya.
Fatwa ini dinyatakan pekan lalu.
Di beberapa termasuk Jakarta itu hanya bagi pembeli.
Belum ada fatwanya bagi pengemis, belum ada fatwanya bagi yang.

Dalam fatwa ini dikeluarkan wajib hukumnya, artinya kalau ada satu.
Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur atau PWNU Jatim mengeluarkan fatwa haram untuk cryptocurrency atau mata uang kripto.
Kripto dinilai mengandung spekulasi.
Yang bisa merugikan orang lain.
Cryptocurrency ini sesuatu yang haram.
Karena membahayakan ke depan.
Di mana titik bahayanya bahwa materi yang diperjualbelikan itu nggak ada.
Baik musyahadah, baik secara kelihatan maupun fidimah, maupun pertanggung.
Ya, maupun pertanggung seperti tadi itu.
Kemudian yang kedua, fluktuasinya sangat tinggi.
Jadi bisa saja dari uang investasi 1 miliar, tiba-tiba saja naik menjadi 1,5 miliar.
Tapi pernah terjadi dari 1 miliar itu kemudian anjlok sampai nol.
Fatwa diumumkan pada Selasa sore.
Fatwa ini diputuskan sesuai hasil kajian Lembaga Bahtsul Masail NU Jatim.
Dan akan dibawa ke pembahasan Muktamar NU ke-34 di Lampung Desember mendatang.
NU Jatim juga akan menyerahkan kajian ini ke pemerintah sebagai rekomendasi.
Meski demikian, jika nantinya ditolak, PWNU Jatim akan mengikuti keputusan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.